Presiden Joko Widodo memanggil dan memberikan pengarahan kepada para pejabat polisi mulai dari Kapolres, Kapolda hingga pejabat utama Mabes Polri di Istana Negara hari ini, Jumat 14 Oktober 2000.
Ratusan pejabat polisi tiba di Gedung Krida Bakti sekitar pukul 11.30 siang.
Rencananya para pejabat polisi mulai dari Kapolres, Kapolda hingga pejabat utama Mabes Polri akan mendapatkan pengarahan dari Presiden Joko Widodo.
Para pejabat Polri juga diminta tidak membawa ajudan, memakai tongkat komando dan membawa kertas serta pulpen.